Sama Ina. Asal... Asal apa, Bang? Tapi istri dan anak-anak abang bagaimana? Itu urusan kecil, sayang. Hari ini abang mau. Hari ini juga abang bisa.

Menikah dengan Panca tapi melarat. Ih, amit-amit, Bang. Ina.

Matre ini sudah dalam genggaman gue. Kurang ajar. Rupanya Sultan mau bikin gara-gara denganku. Awas kau, Sultan. Mida, kamu kenapa sih? Biasanya kamu ketawa. Iya, kenapa sih? Bapak. Bapak. Woi, jangan kabur, lari, lari. Woi. Mida, kamu nggak apa-apa kan, Mid? Nggak apa-apa kok. Mida bukan yang tadi nabrak kamu.
Ah, masa sih?
Nabrak anak sendiri aja kok malah kabur.
Yang bener aja dia.
Siapa tuh perempuan yang di bawah?
Bukan ibumu kan, Mida?
Dari mana aja sih, Bang?
Kok dari kemarin baru pulang?
Lagi pula urusan gue mau ke mana.
Apa sih urusan lu?